Putri juga. Ya, dulunya papa saya pelanggannya Tante Sofia. Ah, si Sophia.
Gak ada yang tajir melintir kayak bapak kamu. Wah, Mami ini kalau ngomong suka ceplas-ceplos deh.
Banget sih kamu. Putri itu baik dan polos. Jangan-jangan si
Itu sama Putri. Ya iyalah, di otaknya Sophia itu cuma duit dan duit. Apa pun akan dia lakukan demi duit. Papa. Pa.
Papa. Pa. Gue telepon Putri ya. Aduh, kok nggak diangkat sih? Pa. Putri angkat. Pa. Gimana ketemu? Bokap gue ada.
Coba lagi. Udah, tapi nggak di.
Diangkat sama dia. Apa jangan-jangan.

Doang pasti. Eh, tapi Kak Mike ngapain ya ke villa? Apa gua ke sana juga ya?
Jangan sampai biarkan Putri lolos.
Hormat. Tenang. Urusan Putri itu urusan saya, Sofia. Tenang aja, Putri akan saya.
Gue khawatir sama Putri.
Kena. Ya elah, pakai mogok lagi. Aduh, terus kita naik

Saya terima nikah dan kawinnya Putri bin Lemos.
Dengan mas kawin tersebut.